Seberapa canggih mesin penjual otomatis atau vending machine yang ada di sekitar lingkungan Anda?
Nah, kecanggihan teknologi dalam suatu produk tentu saja ada sejarahnya.
Yuk, kami akan rangkum evolusi dari kecanggihan vending machine yang pernah ada.
Banyak kebutuhan manusia dapat dipenuhi secara cepat, instan, dan mandiri.
Inilah vending machine.
Mesin penjual otomatis yang dibuat untuk memudahkan transaksi penjual dan pembeli.
Sejarah mencatat, vending machine pertama dikenalkan oleh Heron dari Alexandria pada tahun 1070 untuk mendapatkan air suci.
Sedangkan mesin penjual otomatis modern pertama diperkenalkan di London, Inggris pada awal tahun 1880-an, berupa mesin penjual kartu pos.
Tanpa adanya operator, secara teknis vending machine akan bekerja ketika pembeli memasukkan alat pembayaran, baik berupa uang koin, kertas, kartu, ataupun kode QR.
Di tanah air belum banyak vending machine ditemui, masih terbatas di beberapa sarana umum kota-kota besar.
Salah satu kemajuannya telah diterapkan pada inovasi sistem tiketing yang dapat Anda temui di stasiun kereta listrik ataupun bandara.
Mesin ini bertujuan menggantikan fungsi loket, yakni.
Pembelian tiket harian, pengisian ulang tiket, hingga mencairkan jaminan kartu atau refund.
Jika menengok Jepang, perkembangan teknologi di negara ini memiliki keunikannya sendiri.
Dikutip CNN Money, Jepang merupakan negara dengan jumlah mesin penjual otomatis terbanyak di dunia.
Sedikitnya terdapat 5 juta unit mesin penjual otomatis.
Ada satu vending machine per 25 penduduk Jepang.
Itulah sebabnya, dengan jarak tidak sampai 50 meter,
Di Jepang dengan mudah dapat ditemukan mesin penjual otomatis atau vending machine.
Demikian pula variasi produk yang dijual amat beragam.
Segala bentuk kebutuhan sehari-hari coba dihadirkan dari vending machine.
Mulai dari minuman, makanan, hingga barang elektronik pun bisa dibeli.
Dari mesin tersebut.
Tomiya Takamatsu, presiden dari salah satu produsen vending machine di Jepang mengatakan,
Vending machine telah menjadi salah satu kebudayaan di Jepang.
Ia ingin turis asing mendapatkan pengalaman baru yang unik.
Jika menengok sejarah perkembangannya sudah 40 tahun di Jepang.
Teknologi pada vending machine berevolusi semakin canggih.
Bahkan negara-negara maju lainnya telah menerapkan untuk jual beli barang dengan harga ratusan juta rupiah.
Selamat datang di tantangan baru dalam kehidupan modern.
Meskipun tanpa operator, mesin otomatis pintar yang terhubung dengan internet terbukti dapat memudahkan perusahaan dalam mengumpulkan data penjualan.